Jika mengunjungi Kulon Progo, Yogyakarta, ada kuliner khas dan lawas yang bisa ditemukan.
Salah satunya di Pasar Wates. Ada beberapa penjual jajanan pasar yang menjajakan penganan.
Growol. Kalau nggak suka ya nggak beli, kalau suka beli. Rata-rata yang beli siapa, Bu? Maksudnya anak muda juga? Ya, Ya, ibu-ibu, Mbak, kebanyakan. Kalau anak muda nggak ada yang senang growol. Terbuat dari singkong, namun growol berbeda dengan kuliner ubi kayu lain. Singkong
Direndam selama 2 malam sebagai langkah fermentasi alami. Proses ini dilakukan hingga
Muncul aroma menyengat.
Singkong lalu dibersihkan untuk membuang aroma busuk, lalu digiling dan dikukus selama 10
Di Desa Tapen Hargomulyo setidaknya ada 6 tempat yang memproduksi growol secara rumahan.
Salah satunya dilakukan Yadi. Bersama orang tuanya, ia membuat growol sejak 30 tahun.
Yang lalu. Meski kuliner modern saat ini marak, ia mengaku hal tersebut tidak menurunkan.
Kegiatan ataupun jumlah produksinya.
Sehari itu kadang sampai ya 50-an keranjang.
Jangan.
Kadang nyampe.
saya tidak mencoba
saya ingin hanya membuat aduk klamme
jadi anda harus mencoba
itu dapat pizzai

Orang yang kena sakit.
Itu biasanya pada.
di perjalanan yang telah saya lihat
Dari singkong kan katanya tidak.
Mengandung gula atau.
Campur lagi sampai nyatu.
sejuk waktu itu itu rata rata zeal position rp lima puluh orangilang sangkat

Rupiah. Namun.
Dipasak, growol dijual potongan, mulai harga Rp2.000.
Teksturnya ini mirip seperti, kalau orang Jawa bilang ini seperti jadah atau ketan.
Jadi agak-agak lengket karena ini terbuat dari singkong.
Dan aromanya agak-agak asem dan mirip seperti aroma tape.
Tapi kalau rasanya seperti apa?
Nggak ada rasanya.
Lengket-lengket di mulut.
Dan biasanya memang growol ini sebagai pengganti nasi oleh masyarakat Kulon Progo zaman dulu.
Dan sampai sekarang pun masih ada sebagiannya.
Dan biasanya kalau makan ini ditambah dengan lauknya ini.
Manis, hambar seperti nasi.
Tidak berbeda dengan nasi, growol memiliki efek mengenyangkan karena memiliki kandungan karbohidrat.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Yogyakarta.